Pasukan dari Batalion Infanteri 142 Satya Wirayuda, Makorem 162 Wirabakti Lombok NTB.
Unjuk keterampilan memanfaatkan bahan terbuang dan disulap menjadi bahan makanan.
Pasukan penjaga perbatasan Indonesia Republik Demokratik Timor Leste ini.
Membuat camilan crispy dan sate jamur bongkol jagung.
Mereka memproduksi jamur dari bongkol jagung.
Padahal biasanya bongkol jagung tidak dimanfaatkan alias dibuang.
Langkah selanjutnya adalah menambahkan ragi tape, pupuk urea, dan dedak.
Proses pembuatan jamur dari bongkol jagung tersebut membutuhkan waktu sekitar 15 hari.
Sehingga menghasilkan batang jamur.
Jamur-jamur ini bisa dipanen selama satu.
Bulan. Selanjutnya.
Jamur diproses menjadi berbagai jenis makanan seperti sate jamur dan camilan jamur crispy.
Ini bisa dimakan nih? Mohon izin, Chef.
Dahulu bahan utamanya yaitu Bang Bonggol Jagung.
Bongkol jagung, selanjutnya disiapin media tanam.
Untuk perangsangnya kami siapin.

Tuh.
Sehingga menyerupai seperti ini untuk campurannya.
Keterampilan.
Para prajurit penjaga perdamaian dalam membuat berbagai macam makanan dari bahan lokal ini.
Diharapkan menjadi alternatif makanan warga di perbatasan.
Ataupun prajurit sendiri dengan rasa yang tidak kalah dengan buatan pabrik.
Wah, enak rasanya. Mohon izin untuk.
Bumbunya kami pakai.
Atau tepung sajiku? Ciki tapi.
Sih ya, tapi rasanya ya enak lah.
Jadi cocok untuk di.
Cocok untuk camilan.
Prajurit ini akan diberangkatkan ke perbatasan Indonesia Timur Leste.
Pada minggu ketiga September 2023 ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.